Beberapa materi video ini mungkin tidak cocok untuk anak di bawah 13 tahun.
Suatu ketika, di tanah kejayaan Laos, tanah sejuta gajah.
Hiduplah seorang anak lelaki kecil bernama Mansai.
Dia tidak memiliki orang tua dan satu kakinya lumpuh.
Tapi Mansai adalah anak yang sangat bahagia.
Yang dirawat dengan baik oleh penduduk desa.
Halo Mansai, aku membawakan kau sayuran segar dari kebunku.
Kau membawa sayuran, aku telah membawanya sesuatu yang lebih baik.
Kau membawa kue yang manis. Itu akan membuat giginya busuk.
Anak-anak desa selalu bermain dengannya.
Tetapi dalam satu permainan tertentu, ia adalah yang terbaik.
Wow, bagaimana bisa kau mengenai pohon itu?
Itulah Mansai. Dia bisa membidik apa saja, tidak peduli seberapa jauh itu.
Yang benar adalah Mansai akan menghabiskan banyak waktu.
Berlatih menjentikan kerikil ke objek yang jauh.
Dia bahkan bisa mengenai daun di bagian atas pohon-pohon yang tinggi.
Suatu hari ketika dia sedang duduk sendirian di bawah pohon beringin besar.
Dia mulai menjentikan kerikil ke dedaunan.
Sinar matahari yang menembus daun membuat gambar di tanah.
Ini terlihat seperti anak lelaki menari.
Dan begitulah yang terjadi.
Ketika dedaunan berkibar dan sinar matahari bergerak bersama mereka.
Gambar di tanah akan bergerak dengan indah.
Ketika teman temannya datang untuk menemuinya, mereka senang dengan pertunjukan itu.
Wah, apa itu? Itu sungguh cantik.
Mari kita membuat sesuatu yang lain.
Segera Mansai menciptakan seekor gajah di atas satu daun.
Dan kemudian seekor bayi gajah.
Wow, sepertinya bayi gajah itu mengikuti ibunya.
Anak-anak sedang menikmati pertunjukan.
Dan hampir tidak melihat raja dan tentaranya mendekat ke arah mereka.
Tetapi mereka berbalik ketika mereka mendengar suara suara itu.
Tidak, sang raja, cepat kita sembunyi.
Anak-anak bersembunyi di balik semak-semak.
Raja dan pasukannya segera berhenti untuk beristirahat.
Tapi begitu angin bertiup dan memindahkan dedaunan.
Gajah muncul di dekat raja.
Itu sepertinya sihir.
Ini cantik sekali.
Penjaga, temukan orang yang telah menciptakan seni ini.
Tidak, mereka akan datang untuk menemukan kita.
Tunggu, tunggu aku.
Tapi anak-anak lari meninggalkan Mansai di belakang.
Meskipun raja adalah orang yang baik.
Bagi anak-anak kecil, dia masih seorang hebat yang menakutkan.
Aku menemukan seorang anak lelaki.
Mari kita bawa dia ke raja.
Lalu Mansa yang malang ketakutan dibawa ke hadapan raja.
Apakah kau yang membuat gambar-gambar ini?
Oh, coba buktikan.
Buat yang lain untuk kami.
Mansai mengambil kerikil, tetapi saat itu seekor burung penyanyi hinggap di dahan pohon.
Dan melihat itu, Mansai pun mempunyai ide.
Dia menjentikan kerikil pada satu daun yang patah dan membentuk gambar tubuh burung.
Di daun yang lain, ia menciptakan kepala burung.
Dan ketika dedaunan bergerak, semua orang menyaksikan dengan takjub.
Itu seperti sang burung menyanyikan lagunya.
Raja dan pengawalnya menikmati dan bertepuk tangan dengan nyanyian burung yang diterangi matahari.
Anakku, kau memiliki bakat yang luar biasa.
Aku ingin membawamu ke istanaku.
Kau akan dapat banyak membantuku.
Maka Mansai duduk di kereta yang sama dengan raja dan dia ikut sampai ke istana kerajaan.
Di sana, Mansai terkesan berada di dalamnya.
Sekarang dengarkan baik-baik.
Apa yang kukatakan.
Aku akan segera mengadakan pertemuan dengan menteriku.
Salah satunya tidak berhenti bicara.
Maksudku, pria itu hanya bla bla bla bla.
Aku ingin mengajarinya cara mendengarkan orang lain juga.
Jadi, bagaimana aku bisa membantu?
Kau harus bersembunyi di antara tirai dan menembakkan kulit jeruk pahit ke dalam mulutnya.
Adakah yang punya sesuatu untuk dikatakan tentang hal itu?
Iya, Baginda, aku bertanya-tanya.
Aku berpikir mungkin kita harus tanya kepada para korban.
Aku tahu bahwa beberapa dari mereka melihat pencuri di beberapa titik.
Itu luar biasa. Lalu kita bisa.
Tetapi aku merasa perlu waktu untuk menemukan lelaki itu.
Lagi pula, ini adalah kerajaan yang sangat besar dan kami memang memiliki orang-orang yang hebat.
Eric, aku pikir dia ingin mengatakan sesuatu.
Tapi kita memiliki banyak prajurit di kerajaan.
Mungkin tidak makan banyak waktu seperti yang aku lakukan.
Jadi pria itu ya?
Ya, saatnya untuk istirahat, Tuan Banyak Omong.
Dia menembakkan kulitnya langsung ke.
Arah mulut Eric yang sangat terkejut, tapi segera menjadi pucat pasi.
Apa yang terjadi, Eric? Apa semua baik-baik saja?
Ada apa dalam mulutku ini?
Eric, kau berada di depan raja.
Apa yang akan kau katakan?
Ya, Yang Mulia.
Aku katakan bahwa orang-orang ini mungkin ada pencuri di tengah-tengah rakyat kita.
Maksudku, kita tidak pernah bisa terlalu pasti.
Oh ya ampun.
Aku rasa lidah kecil Eric terikat kali ini.
Ya, Yang Mulia.
Jika kau mau mendengarkanku.
Aku minta maaf untuk itu, tapi aku hanya ingin katakan itu.
Kenapa ini terjadi?
Setiap kali aku membuka mulut, sesuatu yang mengerikan masuk.
Dan kali ini dia menelan kulitnya dan memutuskan untuk tetap diam karena takut ada sesuatu yang ditembak.

dan hari ini dia menerima tembakan ke mulutnya
Hmm.
Akhirnya, Yang Mulia, aku ingin katakan bahwa ada sirkus karavan yang bepergian di kerajaan kita.
Dan di setiap pemberhentiannya, sebuah rumah di dekatnya selalu dirampok.
Itu agak menarik.
Jadi, apakah kau ingin mengunjungi tempat berikutnya mereka berhenti?
berikutnya mereka berhenti
Benar sekali, Yang Mulia.
Bagaimana menurutmu, Eric?
Eric cukup terkesan dengan ide itu.
Ya, aku sangat setuju dengan apa yang dia katakan.
Sungguh menyenangkan mendengar banyak pendapat yang berbeda, ya kan?
Oh, ya itu benar.
Dengan cara ini, setiap kali Eric berbicara terlalu banyak.
Mansai akan menembakkan kulit ke mulutnya.
Jadi Eric tetap diam sepanjang waktu dan tidak punya pilihan lain selain mendengarkan yang lain.
Hmm, aku tidak ingat pernah mendengar pendapat mereka sebelumnya.
Apa aku benar-benar banyak bicara?
Setelah pertemuan selesai, raja mendatangi Eric.
Jadi, sekarang apakah kau menyadari bahwa memberi orang lain kesempatan untuk berbicara?
Dan menyuarakan pendapat mereka adalah hal yang penting.
Aku minta maaf atas perilakuku.
Aku akan berusaha keras untuk berubah mulai sekarang.
Hah, misi selesai.
Raja sangat senang dengan Mansai dan mengizinkannya tinggal di istana.
Dia diberi makan dan juga dirawat dengan baik.
Dia menjalani kehidupan yang sangat bahagia dan menunjukkan bakatnya kepada orang lain.
Dan untuk Eric, ya, dia setia pada kata-katanya.
Dan berusaha keras untuk memberikan kesempatan pada orang lain untuk berbicara.
Karena mendengarkan pendapat orang lain adalah hal yang sangat penting.
Kita harus selalu peduli dan juga menghargai pikiran orang lain.